Secangkir kopi dan kacang yang disangrai menemani pagi Mardulo dan istrinya Nia. Mereka
Sarapan di tempat tinggal mereka di Jalan Masjid Al Mujahidin, Limo, Depok, Jawa Barat sebelum memulai.
Aktivitas hari ini. Kakek Dulo akan berkeliling kampung berjualan sayuran, sementara Nia akan.
Bekerja sebagai petugas kebersihan di kompleks perumahan di dekat kediaman mereka. Dua orang.
Lanjut usia ini memang tidak mau hanya berdiam diri di rumah. Nia membantu suaminya mempersiapkan.
Dagangan. Ada daun singkong, nangka, serai, dan kelapa. Semuanya dimasukkan ke dalam keranjang di sepeda.
Kakek Duloh. Sebelum menjadi penjual keliling, Marduloh menjalani berbagai pekerjaan berat, seperti menjadi
Tetapi jika dalam sehari tidak ada yang menggunakan jasanya, hari itu Mardulo pulang dengan tangan hampa.
Berhenti nyangkul, saya bosen. Ya jual, ya capek dari pagi sampai sore. Sekarang jualan ada dikit-dikit lah.
Gitu. Ya. Kalau kuli nyangkul duitnya nggak tapi ada.
Kerap diminta untuk mencangkul di kebun dan lahan orang, Kakek Dulo jadi punya langganan.
Para petani lahan. Sejak saat itulah ia rajin menyambangi lahan garapan untuk membeli.
Sayuran dan buah-buahan. Ia pun berganti profesi menjadi penjual sayur keliling. Setiap hari ia
mengeluarkan seratus satu ratus lima puluh ribu rupiah untuk berbelanja sayuran keuntungannya tidak banyak antara enam puluh tujuh puluh lima rupiah
Rupiah untuk berbelanja sayuran. Keuntungannya tidak banyak, antara 60.000.
Sampai Rp75.000 dalam sehari.
Beberapa tahun lalu Mardulo sanggup berkeliling menjajakan sayuran.
Dari kampungnya sampai kawasan Pondok Cabe dan Cinangka.
Faktor usia dan kondisi jalan yang semakin padat kendaraan.
Membuatnya hanya berjualan di sekitar Desa Limo.
Pada sore hari biasanya dagangannya sudah habis.
Suka duka berjualan sayur sudah dirasakannya.
Terkadang ada pembeli yang menawar sampai kakek Dulo.
Tidak mendapatkan untung sama sekali.
Tetapi tidak sedikit pula yang menolak uang kembalian.
Dan memberikannya kepada kakek Duloh.
Saya ini malu, malu. Kenapa malu? Malu ngargainnya, nggak sesuai dari.
Barangnya gitu. Iya. Kok jadi mahal amat gitu. Ntar dia bunyinya. Iya. Kalau mahal amat karena nggak, dan saya mah jual mahal amat nggak jadi.
Nggak jadi beli dia, mundur.
Tapi ada juga yang bilang ini mahal, Pak.
Ya ada sih, banyak.
Salah satunya adalah Yusrin Titi yang sering merelakan.
Uang kembaliannya untuk kakek Duloh.
Atau pedagang nasi rames M. Kurniawan.
Yang berlangganan daun singkong untuk hidangan di warungnya.
Relatif kadang beliau nggak mau dibayar.
Mau disuruh membawa pulang.
Aja, tapi kan dia harus cari penghasilan. Iya.
Istrinya ART, beliau ini begini.
Murah di sini lah.
Langganan ya setahun ada.
Saat ini Mardulo sudah tidak berani terlalu jauh berkeliling.
Penyakit kaki gajah yang dideritanya.
Membuat langkah kakinya agak berat.
Sepeda satu-satunya untuk berjualan juga dalam keadaan rusak.
Sehingga harus didorong.
Sesekali kakek Dulo beristirahat sambil memijat kakinya.
Kondisi kakinya saat ini tidak lagi sekuat beberapa tahun lalu.
Penyakit kaki gajah menyerangnya.
Ketika itu kakek Dulo pulang dari kebun.
Dan malamnya menunggui saudaranya di rumah sakit.
Kakinya tidak bisa dipakai berjalan.
Bangun nggak bisa jalan.
Banyak ada mantu nyusulin.
Saya jadi ditarik ke motor.
Waktunya itu doang.

Silakan.
kakinya tidak kunjung sembuh
kakinya tidak kunjung sembuh
Sayang.
Tidak kunjung sembuh.
kakinya tidak kunjung sembuh
Biaya berobat sulit didapat.
Akhirnya kini ia menggunakan obat obatan herbal.
Seperti dedaunan dan salep.
Ya biar dia sembuh, pengennya mah gitu.
Biar dia sembuh, biar sehat.
Udah tua gue namanya gitu.
Ngeluh ya kalau sore.
Kakinya kata pada pegel, pada keder begitu.
Emang berobat ya udah.
Kan ke sono ya pan orang diobatin.
RSUD, kata saya kan gitu.
Di usianya yang sudah senja.
Kakek Dulo hanya berharap.
Dan umur yang panjang.
Meskipun hanya untuk mencukupi.
Kebutuhan dengan sang istri saja.
Mereka tidak ingin meminta-minta.
Kepada anak-anak mereka.
Ataupun orang lain.
Kalau masih ini mah.
Jualan terus, iya.
Dikit-dikit gitu kalau ada.
Iya, tiap hari.
Cuman lebih enak keliling doang.
Habis capek gue udah.
Ya, kalau jualan toko-toko kan.
Anak-anak kan udah pada.
Pada masing-masing ngurusin rumahnya ya.
Kalau anu ngurusin anak sekolah ya.
Daripada sekolah.
Yang sana sekolah, yang sini sekolah.
Sama orang tua mah ada dikit deh.
Kartika Bagus, Depok.
Jawa Barat. Masih ada semua.